Melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar membuat sejumlah kalangan usaha rugi, terutama bagi industri yang membutuhkan bahan impor.
Seperti perajin tahu di Tasikmalaya yang terpaksa merumahkan sejumlah pegawainya karena jumlah produksi dan omsetnya menurun akibat harga kedelai yang naik.
Namun hal ini tidak berlaku bagi industri ekspor, seperti para perajin mebel rotan di Cirebon yang pendapatannya ikut naik karena kenaikan dolar.
Melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar berdampak positif bagi industri ekspor.
Seperti halnya industri rotan yang berada di Kabupaten Cirebon.
Industri rotan di Cirebon ini memiliki pasar ekspor ke sejumlah negara-negara di Eropa.
Meski diuntungkan dengan naiknya nilai dolar terhadap rupiah, pengusaha rotan mengaku kenaikan ini tidak begitu signifikan.
Penyebabnya, ada selisih dari beberapa bahan baku produksi yang masih diimpor.
Seperti thinner, cat, dan bahan lain.
Belum begitu kelihatan.
Cuman ada sedikit yang menggembirakan, ada sedikit selisih nilai tambah dari nilai tukar kurs dolar itu.
Tapi tidak banyak.
Karena kita masih ada komponen-komponen yang kita beli dengan impor.
Misalnya thinner, melamine,
Catnya itu adalah semua diambil, nah, itu diambil dari nilai dolar.
Jadi memang ada tahun.
Hal berbeda justru dirasakan para perajin tahu di Tasikmalaya.
Jika biasanya dalam satu hari produksi tahu di sini mencapai 1,2 kintal,
Kini produksinya menurun 50% menjadi 600 kg saja.
Turunnya jumlah produksi akibat bahan baku kedelai yang masih impor ini turut naik harganya.
Dari Rp7.200 menjadi Rp7.550 per kilogram.
Karyawan pun terpaksa dirumahkan karena turunnya jumlah produksi sekaligus omset.
Buat pengrajin tahu mungkin ada dampaknya.
Ya dampaknya resah aja gitu, Pak.
Rasanya mungkin daya beli ikut rendah.
Ditambah kacang kedelai kan sekarang naik kan dari 7.400 sekarang 7.550.
Sehari biasanya 1 ton 2 kintal, sekarang 6 kintal.
Kiranya juga 50 persenan.
Berarti pekerja yang berkurang berapa orang per harinya?
Yang di sini 4, yang di Tasik ada 3 orang, jadi 7 orangan.
Meski saat ini nilai tukar rupiah melemah hingga hampir menembus di angka Rp15.000 per dolar,
Hal ini dinilai bukan terparah jika dibandingkan dengan krisis ekonomi tahun 98 lalu.
Pasalnya, pada tahun 97 dan 98, nilai tukar rupiah melemah dari nilai Rp2.000 per dolar naik mencapai Rp17.000.

2018 dari sekitar Rp13.000 hingga nyaris di Rp15.000.
Dengan pelemahan rupiah beberapa hari ini,
Pihak pemerintah diharapkan bisa membuat kebijakan-kebijakan agar bisa memulihkan nilai tukar rupiah terhadap dolar.
Tim Liputan Transmedia.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostakir melancarkan kencing karena gangguan prostat.